Pemuda di masa mendatang diharapkan mampu berperan melahirkan solusi bagi tantangan regional ASEAN di masa mendatang.
Untuk menjawab tantangan tersebut, para pemuda perlu mendapat pembekalan.
Salah satunya melalui ASEAN Youth Dialogue on Development for Sustainable Development yang fokus pada pembahasan transformasi digital.
Menlu sampaikan generasi muda di kawasan Asia Tenggara itu one third of the total population. That's a lot.
Jadi membuat keketuaan kita relevan, ya salah satunya tentunya dengan meng-engage generasi muda di ASEAN.
Melalui representasi mereka yang hadir di acara ASEAN Youth Dialogue ini.
Nah, ini juga yang mendasari kenapa ASEAN Youth Dialogue itu menjadi salah satu flagship keketuaan Indonesia di ASEAN tahun ini.
Dan ASEAN Youth Dialogue yang diselenggarakan bulan April ini merupakan kick off dari rangkaian kegiatan.
Terkait kepemudaan yang diusung oleh keketuaan Indonesia di ASEAN.
Kick Off ASEAN Youth Dialogue yang digelar Selasa pagi diikuti lebih dari 50 anggota delegasi usia 18 hingga 30 tahun yang berpartisipasi di salah satu rangkaian ASEAN.
Para anggota delegasi berasal dari seluruh negara ASEAN, Timor Leste, serta mahasiswa, aktivis, dan volunteer dari non-ASEAN.
Salah satu mahasiswa asal Jerman mengungkapkan.
Ia akan memanfaatkan pertemuan ini dengan baik.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengungkapkan.
Salah satu sektor yang bisa digarap kaum muda adalah sektor digital dan ekonomi.
Selain Menlu, Menpora Dito Ariotedjo juga turut membuka program ASEAN Youth Dialogue.
Dito Ariotedjo menyatakan selain di sektor digital, keterlibatan anak muda di sektor olahraga dan volunteer harus ditingkatkan.
Wakil Koordinator Eksekutif Perserikatan Bangsa-Bangsa khusus sukarelawan menilai anak muda merupakan agen masa depan dalam upaya menjawab tantangan global.
Rangkaian kegiatan kepemudaan ASEAN masih akan berlangsung hingga KTT ASEAN ke-42 yang akan diselenggarakan di Labuan Bajo Mei mendatang.
Vina Nabilah, Andika Suramanto, Jakarta.